Banjir yang melanda sejumlah daerah di Jawa Timur nyaris memakan korban.
Seorang anak berusia 7 tahun di Tuban terseret arus banjir saat sedang bermain.
Beruntung nyawa korban tertolong setelah warga menarik tubuhnya.
Teriakan murni meminta tolong membuat suasana di lokasi banjir Desa Ngadirejo, Kecamatan Rengel, Tuban mencekam.
Murni panik melihat anaknya Wahyu terseret banjir luapan Bengawan Solo.
Beruntung ada warga yang menarik tubuh Wahyu keluar dari genangan banjir.
Wahyu pun selamat dari maut meskipun mengalami syok.
Peristiwa ini terjadi saat Wahyu sedang bermain di jalan yang terendam banjir.
Tiba-tiba dia terperosok saluran air dan terseret hingga beberapa meter.
Sudah berapa hari kebanjiran ini, Bu?
jadi udah lama ya
Harganya masih tinggi.
Banjir luapan Bengawan Solo juga terjadi di Gresik sejak 3 hari lalu.
Sampai kemarin banjir masih belum surut, seperti halnya di Desa Bungah ini.
Banjir masih merendam puluhan rumah dan jalan perkampungan.
Warga terpaksa tidak bekerja selama 3 hari ini karena puluhan toko, tempat usaha dan warung terendam banjir.
Untuk mengantar anaknya ke sekolah,
Sejumlah ibu-ibu terpaksa menggendong anaknya sambil melintasi banjir.
Warga juga mengeluhkan tidak adanya bantuan dari Pemda untuk para warga.
Berbeda dengan Gresik, banjir di Jember sudah mulai surut.
Hingga kemarin warga sudah membersihkan.
Rumah-rumah yang sempat tergenang air luapan Bengawan Solo.
Warga juga membersihkan saluran air yang penuh dengan tumpukan sampah akibat air sungai meluap.
Agar air mengalir lancar dan tidak tersumbat.
Banjir juga merusak area lahan pertanian yang baru memasuki masa tanam.
Akibatnya, petani harus menanam kembali bibit susulan.
Meskipun banjir saat ini mulai surut, warga masih khawatir banjir susulan akan terjadi.
Apalagi jika hujan deras turun kembali.